Sidang lanjutan kasus dugaan penodaan agama dengan terdakwa Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Kembali digelar oleh Pengadilan Negeri Jakarta Utara di Auditorium Kementerian Pertanian Jakarta Selatan sejak Rabu pagi.
Sidang ke-16 ini beragendakan mendengarkan keterangan 7 saksi ahli yang meringankan Ahok.
Dua saksi ahli di antaranya adalah ahli bahasa Indonesia Bambang Kaswanti.
Dan ahli psikologi sosial Risa Permana Deli.
Yang dihadirkan oleh tim kuasa hukum Ahok adalah saksi yang tertera dalam berita acara pemeriksaan atau BAP.
Sementara 5 saksi ahli lainnya adalah saksi di luar BAP.
Di antaranya adalah 3 ahli agama Islam dan 2 saksi ahli hukum pidana.
Ahli-ahli dari pihak JPU, saksi-saksi, semua itu kan hanya penggalan yang 30.
Satu menit kira-kira. Nah,
Ahli-ahli yang kita ajukan ini akan bicara semua apa yang diucapkan oleh Pak Basuki Cahayapurnama.
Itu harus dalam konteks seluruhannya, yang pidato 1 jam 48 menit kira-kira.
Nah, itu dalam konteks nanti ahli bahasa, ahli sosiologi, itu akan menjelaskan bahwa itu nggak bisa dipenggal begitu saja.
Bahkan nanti akan menerangkan body language-nya.
Wajahnya bagaimana, dan itu nanti diterangkan.
Kalau memang waktu itu ada penistaan atau penodaan agama, pasti masyarakat di Pulau Seribu marah.
Tapi ahli nanti akan menerangkan ketika melihat video itu berulang kali, tepuk tangan, tertawa, ya, suasana gembira.
Nah, itu yang dinilai secara keseluruhan.
Ini persidangan belum sampai memutar video.
Itu berdasarkan keterangan saksi.
Bukan video yang diputar di persidangan, beda.
Kan ahli saksi sudah menyampaikan kenapa sepenggal.
Karena substansi persoalan ada di situ.
Yang di luar itu bukan persoalan.

Makna.
Kemarin ahli dari Puslabfor mengatakan jangankan sekian menit, sekian detik, satu detik pun ketika itu membuktikan sesuatu bisa saja.